Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas menegaskan pembahasan tentang kenaikan biaya haji belum final.
Biaya tersebut masih dihitung oleh Badan Penyelenggara Kegiatan Haji dan Komisi 8 DPR.
Yaqut belum dapat memastikan apakah akan ada kenaikan biaya haji.
Namun ia mengaku banyak kebutuhan khusus yang harus dihitung di tengah pandemi COVID-19.
Pembahasan itu ya karena memang belum selesai. Belum, belum. Jadi nggak bisa, belum ada yang bisa dijelaskan soal itu.
Lagi itu lebih enggak lagi.
Nggak tahu lagi kita. Apa? Koordinasi dengan pemerintah Arab Saudi gimana? Loh,
Kalau koordinasi dengan pemerintah Saudi kan tentu komunikasi, tentu.
Kita lakukan komunikasi, cuma membuka atau menutup ibadah haji itu kan bukan kewenangan kita.
Kewenangan mutlak pemerintah Saudi.
Iya, banyak yang dihitung, yang mau dihitung komponennya kan banyak.
Tiket dihitung, ya kan, catering dihitung.
Semua dihitung dong.